Juga pakai tenaga sok atuh sama kamu. Dibantuin kumaha atuh, kan lagi sakit kakinya.
Jangan kirim prajurit keluar.
Biarkanlah seluruh prajurit berada di sini untuk berlatih dan menjaga istana.
Ayah Anda mengizinkan kalian.
Untuk menjemput Kian Santang.
Baiklah, Ayahanda Prabu.
Ada apa, Paman?
Kenapa kamu terburu-buru?
Kami sedang bertarung dengan dua orang pencuri di ruang pustaka, Nimas.
Siapa lagi yang ingin mencari gara-gara?
Ada yang ingin aku sampaikan kepada ayah.
Katakanlah, putraku.
Apa yang kau ingin sampaikan kepadaku?
Sebenarnya dalam perjalananku kemarin bersama Rai Rara Santang.
Ada dua orang yang menyerang kami, Ayahanda.
Dan salah satunya adalah.
Paman Amuk Marugul.
Raka Amuk Marugo.
Ayahanda harus berhati-hati kepada beliau.
Dia menjadi duri dalam daging untuk kita semua.
Ayahanda harus meningkatkan kewaspadaan.
Kepada Paman Amuk Marugun.
Paman Amuk Marugu.

Kalian semua kejar mereka, jangan sampai lolos.
Lapor Ayahanda Prabu.
Ada apa, putriku?
Ayahanda, istana baru saja kemasukan pencuri.
Apakah ada yang hilang, putriku?
Yang dicuri adalah kujang kembar.
Dari ruang pusaka.
Pencuri itu ada dua orang, Ayahanda.
Salah satunya adalah Paman Amuk Marugun.
Aku sudah berusaha untuk menghalangi mereka.
Tapi mereka terlalu kuat, Ayahanda.
Jagat Dewa Batara.
Apakah Raka Amuk Maruku?
Sudah bergabung dengan kelompok pemberontak itu.
Dan melakukan ini semua.
Atas perintah Rangga Buana.
Akan sangat berbahaya.
Jika kujang kembar itu.
Digunakan oleh para pemberontak.
perintah kembar itu
Putriku.
Bahkan prajurit istana.
Untuk memperketat penjagaan.
Ayahanda akan mengejar.
Pencuri kujang kembar itu.
Baik, Ayahanda Prabu.
Kejar pencuri kujang itu.
Jatuh ke tangan Rangga Buana.
Ki Amin teh hayang Nyai.
Sebelah dulu cari daun.
Batin yang keseleo. Nyanyi, nyanyi. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Ini mesra. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Kenapa tuh? Ya teh keur nyeri, aduh. Kakinya geser.
Kita kabur aja yuk.
Ampun, bukannya ngomongnya dari tadi atuh waktu saya di sana.
Emangnya kamu udah kuat?
Segitu kamu jalannya ingkut-ingkutan oke.
Saya mah takut sama Nyi Iroh.
Sigana orang teh.
Somplak sih kana mah teh.
Oh, kurang waras.
Dikunci Amin dari luar.
Pakai tenaga atuh.
Paksa, paksa, dipaksa.
Ini juga pakai tenaga.
Atuh sama kamu dibantuin.
Kumaha atuh kan lagi sakit kakinya.
Malah diam di situ atuh.
Kan saya teh masih di dalam atuh.